Duh, duh, duh.
Ini duit siapa nih? Iya. Ada apa sih, Pak? Bapak nemu duit, Bu, di depan pintu rumah kita nih, Bu.
Mana Bapak tahu, Bu?
Tapi kenapa, Bang?
Gua nggak tahu, San.
Gue seperti melihat malaikat di mata anaknya Pak Saleh itu.
Gue jadi ingat anak dan istri gue.
Tapi kan anak abang udah lama meninggal.
Kalau hidup seumur anak Pak Saleh sekarang.
Gimana apanya sih?
Lu lihat nggak kehidupan Pak Saleh?
Hidup seadanya, serba kekurangan, tapi dia masih mau menerima kita.
Sadar gak sih lo?
Kita lebih kaya dan lebih layak dibandingkan Pak Saleh.
wah itu san
Gua bisa hidup layak tanpa harus menjadi perampok dan pembunuh.
Pengen gue hidup di kampung jadi petani.
Hidup aman, damai.
Capek gua, San.
Kadang tiap malam gua harus mendengar jeritan minta tolong dan tatapan mata orang yang harus gua bunuh.
terima kasih bang
Aku.
terima kasih bang
gue mau berhenti sekarang
Aku mau berhenti sekarang.
gue mau berhenti sekarang
Asal lu tahu ya, kalau sampai polisi mengetahui tempat persembunyian kita ini,
Dengan senang hati gue akan menyerahkan diri.
Bener-bener kagak tahu, Bang. Kalau Pak Saleh itu abangnya abang.
Kalau tahu mah nggak ada aku mandikan Pak Soleh dengan minuman keras.
tidak tidak tidak
Tapi mereka sudah minta maaf, jadi kita wajib memaafkan.
Kamu juga ngapain sih pakai ikut-ikut segala? Udah, pulang, pulang, pulang. Saya gedek aja.
Lu.
Mas ya. Assalamualaikum.
Tuh, San. Lihat tuh Pak Saleh tuh.
Benar juga ya, Bang ya.
Ini duit siapa nih?
Ini duit.
Apakah ini jawaban dari doa-doa hamba ya Allah?
Bapak nemu duit, Bu.
Di depan pintu rumah kita nih, Bu.
Subhanallah, ini uangnya siapa?
Mana Bapak tahu, Bu.
Rezeki yang diberikan oleh Allah.
Untuk kesembuhannya Fitri.
Bu, kita nggak tahu ini duit siapa loh, Bu.
Kita nggak tahu duit ini duit halal apa duit haram.
Kita nggak tahu.
Saya nggak rela kalau misalnya duit ini duit haram harus masuk ke perut kamu atau ke perut anak kita.
Bagaimana pertanggungjawaban saya sebagai suami di mata Allah, Bu?
Tapi.
bagaimana pertanggung jawaban saya sebagai suami di mata allah bu
Uang ini memang sengaja diberikan pada kita.
Kan ini ada di depan pintu rumah kita, Pak.
kan ini ada di depan pintu rumah kita pak
Harus tahu benar-benar.
Asal muasal Rizky yang dia.

Ini uangnya banyak loh, Bu, 30
Lebih baik uang ini kita serahkan aja sama Pak Lurah.
Biar nanti Pak Lurah yang ngurus. Pak. Enggak.
biar nanti pak nurah yang urus

Pak. Tarsan.
Pak. Pak. Pada ke mana ya? Kenapa, Pak?
mereka udah pada pergi
Pergi.
Belakang lagi ya.
Hati-hati.
Masalah apa ya?
Kok perginya diam-diam?
Bang, Bang Soleh.
Apa, Pen?
Nih, lihat gambar nih. Nih, lihat nih.
Biar mampus lu pada semua ya.
Emang dari awal gue udah curiga nih.

Pakaiannya pada kagak rapi, kagak beres.
Sholat nih ngaco pada semua.
Si Fitri.
Kapan dioperasinya?
Insya Allah kalau ada rezeki.
ngapain gue jadi ketularan kayak berandal berandal itu ya

Insya Allah, Bang.
Insya Allah kalau ada rezeki mah.
Emang nggak ke mana, pasti ada, Bang.
Amin.
Blel, ada tamu buat kamu.
Kita tidak diminta untuk menghitung dosa-dosa yang sudah kita perbuat di masa lalu.
Kita hanya disuruh untuk berbuat baik hari ini.
Hari ini dan hari ini.